Untuk kesekian kalinya Lion Air mengecewakan penumpang.
Kali ini karena urusan finansial internal perusahaan, ratusan atau bahkan ribuan tadi seperti laporan Miftah.
Konsumen batal terbang.
Lalu seperti apa potret pelayanan bisnis maskapai berbiaya murah?
Lion Air di tanah air.
Rapor merah, sisinga merah, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Sebelumnya kita lihat judulnya asik ya, karena memang dia punya simbol itu singa merah.
Kita lihat seperti apa singa merah ini bisa berbisnis dengan ideal, dengan bijaksana di dalam negeri.
Kita lihat lokasi keterlambatan penerbangan Lion Air.
Baru pertama saya akan bicara mengenai keterlambatan.
Kita lihat ini yang terjadi kemarin.
Anda bayangkan ada beberapa titik yang menjadi korban apa yang terjadi dalam tubuh dari Lion Air sendiri.
Kita lihat ada beberapa penerbang yang akhirnya batal terbang, penumpang tidak bisa terbang.
Berbagai urusan, ya baik itu mendadak ataupun tidak mendadak, dengan sangat menyesal tidak bisa direalisasikan.
Ini adalah beberapa.
Di antaranya kita lihat Sultan Haji Muhammad Sulaiman, itu yang ada di Balikpapan.
Kemudian Juanda yang ada di Sidoarjo, Jawa Timur.
Adi Sucipto, Yogyakarta.
Kemudian Igusti Ngurah Rai Denpasar.
Bandara Internasional Lombok.
Kemudian Sultan Hasanuddin Makassar.
Termasuk juga Samratulangi di timur Indonesia, tepatnya di Manado.
Anda bayangkan ini adalah pintu-pintu masuk.
Secara spesifik saja, misalnya saya berbicara mengenai pariwisata.
Ini merupakan salah satu beberapa pintu utama pariwisata masuk sebagai penerima negara. Ketika Lion Air berulah.
Kemudian tidak ada penerbangan karena masalah internal.
Artinya akan ada potensi pendapatan yang tidak jadi terrealisasi.
Kemudian selanjutnya kita lihat ini bicara mengenai trust.
Ini bicara mengenai standar.
Yang harusnya kita fokus saja di situ.
Kita tidak berbicara sesuatu yang permisif yang sudah dilakukan oleh pemerintah sejauh ini.
Utamanya kita bicara saat ini adalah Lion Air.
Keterlambatan ini sudah menjadi salah satu bukti, sudah menjadi salah satu indikator pertimbangan utama.
Bahwa pemerintah sudah
Layaknya memberikan sesuatu sanksi, teguran, ataupun sesuatu yang lebih sifatnya mengikat.
Agar disiplin untuk Lion Air bisa lebih baik lagi dibandingkan saat ini.
Meskipun Lion Air memang menguasai, Anda tahu, mayoritas penerbangan berbiaya murah di Indonesia.
Jangan-jangan saat-saat ini saya menjelaskan mengenai Lion Air pun.
Di antara Anda semua juga ada yang hobi berbelanja dengan tiket Lion Air.
Karena memang murah.
Segmen menengah Indonesia lebih dari separuh.
Maka dengan harga yang ditetapkan oleh Lion Air.
Dengan Arbana yang begitu banyak.
Rute terbang yang begitu luas.
Maka tidak heran kalau akhirnya mau tidak mau.
Ataupun karena memang ini pilihan.
Masyarakat akhirnya memilih untuk terbang bersama Lion Air.
Itu sebuah potensi.
Namun ada yang unik yang dari Lion Air yang ingin saya jelaskan.
Anda mungkin masih ingat pada tanggal 18 hingga 20 Februari 2015.
Ini adalah yang paling saya catat.
Mungkin di antara beberapa sejumlah keterlambatan ataupun delay yang dilakukan oleh Lion Air.
Pada 18 hingga 19 Februari, Lion Air tidak terbang.
Dari Bandara Soekarno-Hatta.
Ada puluhan penerbangan yang tidak bisa direalisasikan.
Dan akhirnya imbas dari 18 hingga 19 tidak ada penerbangan.
Maka pada tanggal 20 mereka asli tidak ada penerbangan sama sekali.
3 hari beruntun tidak ada penerbangan.
Dan uang konsumen sudah diterima.
Anda tahu alasannya?
Anda lihat gambar di sini.
Bertabrakan dengan burung.
Jadi ada pesawat tabrakan dengan burung.
Kemudian tidak terbang.
Hingga 3 hari berturut-turut. Yang ingin buat.
Dan yang buat saya penasaran burungnya jenis apa?
Sehingga pesawat yang terbuat dari besi dan baja bisa tidak terbang.
3 hari beruntun dan merugikan konsumen.
Ini alasan yang sangat sebenarnya sangat remeh temeh ya.
Sebenarnya sesuatu yang membuat kita tertawa.
Tapi yang lebih lucunya kita membiarkan lelucon ini tetap ada.
Kita akan bahas mengenai selain alasan itu.
Ini adalah beberapa rapor merah Lion Air oleh Kementerian Perhubungan.
Dari Kementerian Perhubungan secara resmi kita lihat bahwa on time performance dari Lion Air sendiri.
Dari skala 1 hingga 100.
Ini buruk sekali.
Ini buruk sekali.
Dan ini menjadi salah satu catatan bagi pemerintah Indonesia.
Utamanya di Kementerian Perhubungan nanti.
Dan tidak hanya itu.
Kita lihat penanganan.
Jadi on time performance ini nanti akan berkaitan dengan delay.
Akan menjadi hal yang sangat klasik.
Ketika Anda ada di bandara.
Anda bertemu dengan konsumen lain.
Dan dia akan bilang mudah-mudahan Lion Air kali ini tidak delay ya.
Jadi itu hal-hal yang sangat biasa.
Belum hanya bicara masalah delay ataupun keterlambatan.
Ada penanganan lagi.
Tidak sesuai standar ternyata.
Jadi konsumen ada beberapa peraturan.
Yang memang agak panjang nanti kalau saya agak ke sana.
Tapi ada beberapa peraturan pemerintah yang memang mengharuskan.
Terlambat 3 sampai 6 jam.
Kemudian ada 12 hingga 24 jam.
Itu beda-beda treatment untuk konsumennya.
Dan di situ penanganan konsumennya juga tidak sesuai dengan standar.
Ini catatan lain.
Selanjutnya skor Lion Air.
Ini adalah sebuah skor yang memang dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan.
Ketika itu ini adalah untuk November 2005.
Dan direalisasikan pada Desember 2005.
Dan hingga 3 bulan kemudian.
Tepatnya hingga Februari 2016.
Lion Air diberi sanksi untuk tidak boleh menambah jam terbang hingga 3 bulan kemudian.
Tapi apakah itu sudah cukup?
Dan informasi ini diperoleh dari misalnya Angkasa Pura dan lain sebagainya.
Dan kita lihat dulu.
Dan ini adalah level evaluasi maskapai penerbangan.
Kita lihat ada tiga level sesungguhnya.
Meskipun sangat blur sebenarnya.
Pemerintah ada di level berapa?
Lanjutkan kembali pembahasan mengenai Lion Air tadi.
Kita lihat ini adalah level evaluasi maskapai penerbangan.
Jadi menurut standarnya ada tiga sesungguhnya sanksi yang bisa diberikan ketika sebuah perusahaan maskapai tidak disiplin.
Memberikan pelayanan buruk atau merugikan konsumen.
Pada level pertama adalah pelarangan penambahan rute.
Ini bisa memberikan imbas memang ketika mereka misalnya ingin melakukan ekspansi rute ataupun ekspansi bisnis.
Ini memang akan berpengaruh.
Tapi ketika mereka tidak berencana melakukan ekspansi apa pun, ya nggak ada gunanya juga diberi sanksi tambahan rute.
Kan mereka juga tidak akan menambah rute.
Kemudian selanjutnya adalah pengurangan rute.
Nah, ini menurut saya sanksi yang lebih serius ya.
Anda bayangkan misalnya saat ini ada.
500, kalau saya tidak salah 500-an apa 600-an.
Rute ataupun penerbangan setiap hari dari Lion Air.
Anda bayangkan ketika itu terjadi pengurangan, apa orientasinya?
Mereka akan mengalami penurunan revenue ataupun juga pendapatan.
Ketika pendapatan berkurang pasti efeknya akan semakin kencang.
Dan mereka pasti akan lebih berbenah, lebih gesit lagi.
Supaya mereka tidak kehilangan revenue.
Kemudian pada level ketiga adalah mencabut surat izin penerbangan ataupun SIUP.
Dan ini memang kita lihat.
Surat izin usaha penerbangan tepatnya.
Ini ada kurang usaha sedikit ya kata-katanya.
Dan kita lihat bahwa ternyata pemerintah terhadap Lion Air khususnya selalu saja di level.
Saya juga heran kenapa pemerintah doyan sekali memberi sanksi di level 1.
Kenapa tidak masuk ke level 2 misalnya?
Sudah berulang-ulang tapi tetap saja di level 1.
Apa gunanya ada level 2 dan 3?
Jangan-jangan level 2 dan 3 hanya ada di atas kertas.
Oh, nggak boleh ya?
Nggak boleh suuzon.
tidak boleh di atas kertas
Itu pelarangan untuk Lion Air hanya selalu berada di level 1.
Yaitu pelarangan tambahan rute.
Dan mereka pun sangat musiman.
Saat ini 6 bulan.
Jadi memang kalau saya bisa bilang mungkin relatif baik sekali ya pemerintah Indonesia terhadap pebisnis.
Selanjutnya Lion Air.
Nah, ini yang menarik.
Benci tapi rindu.
Mengapa saya memberi judul ini?
Karena memang faktanya Lion Air itu dibenci tapi juga dirindukan.
Ketika memilih untuk jalur penerbangan, apalagi untuk rute-rute pendek.
Ataupun untuk masyarakat.

Ataupun masyarakat segmen menengah ke bawah.
Mereka akan pilih sesuatu yang memang terjangkau.
Tidak salah juga memang.
Jadi memang begitu masif mereka masuk ke dalam kehidupan masyarakat Indonesia.
Kemudian 500 hingga 600 penerbangan per hari yang mereka lakukan.
Dan tidak hanya itu.
Selain mereka memang menguasai pasar dalam negeri.
Mereka tidak berhenti sampai di sini.
Karena kita lihat.
Target mereka hingga tahun 2028 mereka akan memiliki 780 pesawat.
Mereka sudah memesan baik untuk Boeing ataupun Airbus.
Dan Anda tahu berapa biaya yang harus mereka keluarkan?
Ratusan triliun rupiah.
Begitu serius mereka memangsa pasar Indonesia.
Kita akan tetap berbisnis.
Jangka panjang kok di sini.
Jadi apa pun kesalahannya, just take it easy.
Kita akan tetap jalan karena target kita harus terpenuhi hingga tahun 2020.
Sudah selesai ternyata.
Jadi intinya, apa yang ingin saya sampaikan pada sore hari ini?
Adalah bahwa Lion Air meskipun memiliki rapor merah.
Ternyata memang masih sangat dimanjakan oleh pemerintah.
Yang ingin kita tahu, yang menjadi pertanyaan saya kemudian.
Dengan rentetan tadi peristiwa-peristiwa.
Saya belum bicara lagi masalah beberapa kecelakaan yang terjadi.
Dengan rentetan peristiwa itu.
Apakah pemerintah dalam hal ini otoritas juga mungkin.
Akan mempertahankan Lion Air sebagai pilihan penerbangan berbiaya murah.
Atau pemerintah akan tidak lagi menjadikan Lion Air.
Sebuah pilihan bagi masyarakat Indonesia yang ingin terbang di tanah air.